3 hari jelang Lebaran, penumpang mulai memadati stasiun kereta api Bandung.
Untuk melayani penumpang dalam jumlah besar.
Stasiun Kereta Bandung menyiapkan sarana dan prasarana untuk menunjang mudik tahun ini.
Stasiun Kereta Api Bandung menyiapkan sarana dan prasarana seperti posko lebaran.
Yang bisa dimanfaatkan oleh penumpang untuk memperoleh informasi terkini.
Terkait keberangkatan kereta api.
Untuk mempermudah pelayanan, penumpang bisa melakukan check-in tiket mandiri.
Yang bisa dilakukan 12 jam sebelum keberangkatan.
Menghadapi mudik tahun ini, PT Kereta Api Daops 2 menyediakan 56.000 tiket per hari.
Sementara itu tiket akupansi tiket sudah terjual habis mulai dari tanggal 30 Juni hingga 5 Juli.